Udah nolong ibu. Nama saya Raya, Bu. Raya namanya. Mondi, kamu antar Raya pulang ya.
Gak usah, Bu, saya bisa pulang sendiri kok.
Nanti kalau anak ibu pergi, nggak ada yang nemenin ibu di sini.
Gak apa-apa, ibu gak sendiri kalau di sini, kan ada suster.
Ibu boleh minta nomor HP kamu?
Nanti kapan-kapan ibu mau undang kamu makan.
Ya, ucapan terima kasih gitu.
Gak usah repot, Bu. Saya nolongin Ibu ikhlas kok.
Kalau ibu mau silaturahmi terus sama.

Mondi, simpen HP nomor Raya di HP kamu aja ya.
Kenapa masalah datang bertubi-tubi ya?
Soal kalung cewek aneh itu aja belum selesai.
Sekarang gue malah ketemu sama cowok yang nyalahin gue karena kecelakaan tahun lalu.
Ditambah lagi soal perjodohan sama anak sahabat almarhumah.
nah yang penting tuh
saya bisa ke rumah sama anak sahabat
saya bisa ke rumah sama anak sahabat

Den Boy, Bibi buatin chamomile anget tuh.
Pasti Den Boy lagi stres ya.
Bibi tuh tahu aja ya isi pikiran saya sama suara hati saya.
Makasih ya, Bi, udah dibikinin teh.
Gimana bibi nggak tahu?
Bibi kan yang jagain Den Boy dari kecil.
Jadi Bibi paham banget kalau Den Boy lagi sedih.
Terus apalagi kalau Den Boy lagi galau.
Bibi tuh kenapa sih sok anak muda banget tau-tauan bahasa galau lagi.
Bibi gitu loh.
Den, kalau Den Boy lagi banyak masalah.
Den Boy berserah diri pada Allah.
Den Boy bersujud, minta bantuan sama Allah.
Ingat pesan mama dulu.
Iya, Pi. Saya masih selalu ingat kok.
Makasih ya udah diingetin lagi.
Ya udah, bibi masuk ya.
Tapi ingat, jangan lama-lama di teras.
Nanti tambah galau.
Ya, nanti aku masuk ke dalam kok.
Halo Yan, kenapa?
Anak geng serigala udah gak bisa ditinggal diem nih.
Tadi si Kribo diancam buat keluar dari klub warrior dan disuruh gabung sama anak serigala.
Sampai adiknya jadi sandera.
Terus sekarang Keribo sama adiknya gimana?
Kribo sama adenya sih udah aman, udah di rumah nih.
Cuman si Kribo dipukulin.
Ini gue sama si Gary lagi di rumah si Kribo.
Sekarang lo temenin Keribo, bilang gak usah takut sama semua ancaman anak-anak serigala.
Enggak kayak gitu caranya.
Lu semua tenang dulu, ini biar jadi urusan gue.
Lu mau nyamperin ke markas serigala sendirian gitu?
Gue gak pengen lo kenapa-napa.
Ian, lu percayakan sama gue.
Gue juga gak mungkin nekat lah.
Pokoknya sekarang lu sama Gary temenin Kribo, jangan ke mana-mana.
Anak serigala nggak pernah berhenti ganggu anak klub warrior.
Gak ada berhentinya mereka nyerang anak warrior.
Gue gak bisa tinggal diam.
Makasih ya, lo udah mau nganterin gue.
Sampai lo harus muter-muter dari tempat gue nitipin motor.
Terus ke rumah gue segala.
Gak apa-apa, santai.
Lagian kan gue ngejalanin amanat nyokap gue.
Nanti kalau nggak gue anterin.
Ya namanya ada orang kecelakaan kan.
Kalau emang gue bisa bantu ya gue bantu.
Sorry banget nih ya.
Gue gak bisa nawarin lo masuk.
Gak apa-apa, santai.
Ngapain sih Boy nelfon gue?
Sebentar ya.
Gue angkat telepon dulu.
Gue mau ketemu sama lo.
Lo mau ngapain lagi sih, Boy?
Lu temuin gue aja.
Nanti lu bakal tahu sendiri.
Kita ketemu di lapangan Simpruk.
Kalau gitu gue langsung cabut ya.
Kasian juga nyokap lo.
pasti udah nunggu lama
Pasti urusan geng motor.